Anggaran hampir 1 miliar rupiah per orang untuk pembelian mobil listrik bagi PNS bernilai sangat fantastis.
Di tengah perekonomian Indonesia yang masih berusaha bertahan.
Di tengah perekonomian dunia yang juga belum stabil.
Mengapa pemerintah gegabah membuat keputusan pengadaan mobil listrik itu?
Untuk mencermatinya kita akan berbincang dengan Direktur Center of Economic and Law Studies atau Celios Bima Yudhistira.
Selamat pagi, kabar baik.
Mas Bima, terima kasih sudah bergabung.
Mas Bima, sebelum kita melanjutkan dialog kita ini, kita ingin konfirmasi dulu beberapa hal.
Ini masih simpang siur. Apakah kemudian benar kalau anggarannya itu hampir 1 miliar per unit?
Atau memang ini sebagian pihak mengatakan ini cuma SBM atau standar biaya maksimal atau pagu anggarannya saja?
Dan itu belum tentu juga akan bisa dibeli begitu atau diadain.
Ini bagaimana memahami soal ini?
Iya, jadi kalau standar biaya itu sebenarnya.
Belum dimasukkan ke dalam alokasi anggaran, itu betul ya.
Tetapi kalau ada pengadaan barang, khususnya untuk kendaraan listrik, nah itu akan menggunakan price list itu.
Nah, kan kalau misalkan diberikan misalnya hampir 1 miliar rupiah misalnya per unit ya untuk eselon yang paling atas.
Berarti kan ada anggaran yang ingin disiapkan atau direncanakan dan sah-sah saja bagi instansi untuk membeli hampir 1 miliar tadi.
Jadi memang apakah uangnya
Ada sekarang uangnya masih belum ada misalnya.
Tetapi sudah ada standar itu artinya kapan pun ada instansi yang ingin melakukan pengadaan tentu akan merujuk pada standar itu.
Artinya belum tentu begitu ya kalau kemudian satu unit harganya segitu ya, hampir 1 miliar itu.
Hanya pagu anggarannya saja begitu?
Ya, tapi kan begini, kalau pagu anggarannya sudah hampir mencapai 1 miliar misalnya per unit.
Mobil listrik, maka ini akan menimbulkan dorongan bagi instansi untuk memenuhi pagu maksimal tadi.
Ya, misalnya 1 miliar ya, dikasih aja 970 juta rupiah.
Itu boleh diperbolehkan.
Nah, ini kan artinya akan mendorong ya, mendorong banyak sekali pihak untuk masuk ke dalam pagu anggaran yang paling maksimum.
Dan itu nggak ada masalah karena tadi yang diberikan adalah batas maksimumnya.
Oke, walaupun belum tentu dipakai atau tidak begitu ya. Paling.

Sudah diberikan batas maksimal atau batas atas lah istilahnya begitu.
Ini anggaran segini apakah sudah juga masuk ke pemeliharaan atau di luar pemeliharaan?
Karena kan besar juga tuh biaya baterai segala macam. Itu di luar pemeliharaan.
Betul, itu di luar dari spare part ya, dari pemeliharaan.
Jadi itu baru unitnya saja.
Dan tadi belum termasuk dari pengisian daya ataupun dari KLBB-nya.
Jadi memang itu hanya unit yang dibeli dari dealer.
Karena gini, kita kan juga melihat bahwa kemampuan daerah atau satker di mana pun yang kemudian akan melakukan pengadaan mobil listrik ini.
Kalau tidak ditunjang oleh sarana dan prasarana sendiri tentu juga tidak akan bisa diwujudkan begitu ya.
Apakah kemudian Anda menganggap peraturan ini gegabah, terburu buru atau bagaimana sebenarnya?
Ya, saya pikir begini ya.
Tujuannya apa sih bikin aturan ini kan?
Tujuannya kan kalau kita lihat untuk mendorong target penjualan kendaraan listrik.
Terutama yang dikejar sekarang adalah mobil.
Kalau yang didorong adalah dari sisi pemerintah, tentu ini kan akan jadi berat beban anggaran.
Ya, di negara-negara lain yang didorong adalah dari sisi konsumennya.
Konsumen akan beli kendaraan listrik, mobil listrik, motor listrik.
Itu kalau charging station atau stasiun pengisian dayanya juga tersedia di banyak tempat.
Nah, sekarang juga jadi pertanyaan.
Kalau misalnya nanti pemerintah menganggarkan dan kendaraan dinas digunakan.
Itu stasiun pengisian dayanya hanya tersedia misalnya di kantor-kantor dinas.
Itu pun juga nanti akhirnya akan menjadi aset yang tidak teroptimalkan.
Jadi kalau cas atau chargingnya hanya bisa pada saat dia bekerja di kantor ya.
Ditinggal meeting, mobilnya sambil dicas.
Tapi begitu melakukan perjalanan yang cukup jauh, itu akan jadi problem.
Mobil listriknya apakah akan dibeli oleh instansi atau dinas?
Ya bisa jadi dibeli.
Tapi apakah utilitas atau pemanfaatannya akan sama dengan mobil BBM?
Karena tadi misalkan perjalanan dinas ya.
Ada perjalanan dinas, kunjungan kerja, atau rapat di kota.
Ternyata di tengah jalan belum tersedia stasiun pengisian dayanya.
Maka yang akan dipakai adalah mobil yang basisnya adalah BBM.
Nah, jadi artinya pemerintah nggak bisa nih hanya mendorong.
Apalagi anggarannya besar untuk beli kendaraan listrik.
Sementara infrastrukturnya itu belum merata.
Jadi infrastruktur dulu idealnya.
Baru masyarakat dan pemerintah daerah, pemerintah pusat, kementerian, lembaga.
Itu tergerak untuk membeli kendaraan listrik.
Mas Bima, publik menilai bahwa kemudian aturan ini punya sesuatu di balik layarnya.
Mulai dari kong kalingkong produsen mobil listrik dengan pemerintah.
Sampai juga dengan istilahnya mewujudkan atau memantapkan komitmen pemerintah.
Atau Indonesia sendiri untuk mengkonversi ke tenaga listrik begitu BBM.
Dari BBM ke tenaga listrik.
Apakah Anda sepakat dengan tudingan tudingan seperti ini?
Ya sekarang begini, ya saya.
kalau sepakatnya kendaraan listrik
Kalau sepakatnya kendaraan listrik didorong,
Itu apakah betul untuk menurunkan emisi karbon?
Itu saya kira bukan itu.
Sekarang kendaraan listrik, listriknya dari mana?
Listriknya masih dominasi dari PLTU batubara, masih kotor juga.
Nikelnya dari mana?
Nikel sekarang sedang disorot.
Karena dalam prakteknya mulai dari tambang, smelter nikel,
Itu emisi yang diciptakan juga besar juga.
Apakah kendaraan listrik jadi solusi kemacetan?
Juga nggak jadi solusi kemacetan.

Nah, jadi yang publik lihat adalah siapa sih pihak-pihak yang sedang mendorong kendaraan listrik ini.
Nah, itu punya konflik kepentingan dengan mereka yang sedang menjabat.
Ya, kita udah bisa lihat lah ya.
Ada Pak Moeldoko di situ, kemudian ada Pak LBP juga ya.
Itu yang juga kemudian punya conflict of interest terkait dengan pengembangan kendaraan listrik.
Andaikan misalnya kendaraan listriknya adalah pure tanpa campur tangan pemerintah.

Ada konflik kepentingan dengan penguasa sekarang.
Mungkin publik akan jadi lebih percaya bahwa memang ini ada transisi di bidang transportasi.
Tapi selama di situ ada konflik kepentingan, ya itu akan menjadi sebuah tanda tanya.
Apalagi anggarannya kan besar ya.
Ini uangnya nanti akan masuk ke siapa, siapa yang akan diuntungkan.
Nah, itu yang menjadikan sedikit skeptis.
Nah, kemudian yang kedua.
Kalau melihat dari model atau skema kendaraan listrik di banyak negara,
Sebelum melakukan penganggaran besar-besaran untuk mobil dinas,
Atau kemudian subsidi listrik ke kendaraan pribadi.
Sebenarnya yang banyak didorong adalah konversi.
Di Perancis itu yang didorong adalah konversi.
Jadi mobil-mobil tua, mobil-mobil tahun 90-an, tahun 2000-an awal.
Yang emisinya sangat tinggi, itu yang dikonversikan.
Dan itu yang disubsidi oleh negara.
Jadi tidak menambah populasi kendaraan baru di jalan.
Tidak menambah masalah kemacetan.
Nah, ini yang di kita dibalik nih, kita.
Mobil dinasnya masih ada, masih existing, disuruh beli mobil listrik baru.
Jadi nanti parkiran kantor-kantor kementerian lembaganya.
Bakal lebih penuh dengan kendaraan listrik iya, kendaraan BBM juga iya.
Nah, jadi ini kan nggak menyelesaikan banyak masalah.
Oke, seharusnya apa yang menjadi prioritas?
Yang jadi prioritas sekarang ya.
Satu, infrastruktur, tadi pengisian daya.
Kemudian ketersediaan spare partnya gimana.
Bengkel-bengkelnya seperti apa juga, terutama di daerah-daerah.
Baru kemudian kita berpikir untuk melakukan konversi dulu.
Dan konversi ini ada dua.
Boleh konversi kendaraan pribadi diberikan subsidi atau insentif dari negara.
Tetapi ini diprioritaskan untuk mobil-mobil lama.
Kemudian juga bisa jadi konversi dari bus angkutan kota yang polusinya tinggi.
Itu dikonversi menjadi bus listrik, angkutan kota listrik.
Itu yang jauh lebih menyelesaikan permasalahan.
Jadi artinya kemudian mungkin publik menilai apakah aturan ini sebagai test of.
Test the water begitu ya, biar kemudian masyarakat juga nanti.
Dan pemerintah secara paralel begitu juga akan mewujudkan sarana dan prasarananya dulu.
Untuk kemudian nanti anggarannya juga sudah ada, bagaimana nanti masyarakat bisa menerima atau tidak.
Dengan anggaran dan juga pengadaan mobil listrik ini yang nilainya juga cukup besar begitu ya, Mas Bima.
Saya kurang sepakat tuh.
Jadi maksudnya begini, maksudnya pemerintah memang punya niatan untuk mendorong.
Agar penggunaan mobil dinas itu menggunakan kendaraan listrik.
Tapi kan kita juga harus realistis juga.
Tadi, kalau dilihat price list-nya dan ada kecenderungan pagunya adalah pagu yang maksimal.
Kita harus cek bagaimana kesiapan dari APBN-nya.
Kesiapan dari APBD-nya.
Sekarang jangankan beli kendaraan listriknya, kan jadi paradoks.
Kemarin aja Lampung aja harus dibantu oleh pemerintah pusat itu.
Untuk beli perbaikan jalan ya atau membuat perbaikan jalan.
Dibantu Kementerian PUPR anggarannya.
Jadi kan itu kan jadi sebuah paradoks.
Di saat yang sama disuruh beli mobil listrik yang baru.
Padahal infrastruktur dasarnya masih banyak masalah di daerah-daerah.
Nah, mungkin harus ada prioritas juga ya.
Kalau infrastruktur jalannya rusak,
Masyarakat juga akan berpikir dua kali untuk beli mobil.
Apalagi yang harganya juga tinggi.
Instansi daerah juga akan berpikir bagaimana nanti perawatannya.
Mobilnya aja udah mahal.
Apalagi nanti perawatannya di tengah jalan yang rusak misalnya.
Ya, itu kan juga harus jadi pertimbangan biaya-biaya ke depannya.
Yang akan dibebankan kepada anggaran pusat maupun anggaran dari daerah.
Jadi harus ada apa ya? Harus ada prioritas.
Sah-sah saja dorong kendaraan listrik.
Tapi ada satu dua hal yang memang jadi prioritas dulu.
Baru kemudian anggaran jumbonya tadi itu dikeluarkan oleh pemerintah.
Oke, artinya kemudian masih banyak pertimbangan.
Mengingat juga masih banyaknya prioritas-prioritas yang dibutuhkan masyarakat.
Secara mendesak di situasi yang kita tahu mungkin sedang tidak menguntungkan secara global.
Terima kasih Bima Yudhistira.
Sudah berbagi perspektif pagi.
Terima kasih, salam sehat.
Sama-sama, salam sehat.